PLN mempertimbangkan untuk memasukkan harga acuan batubara dalam komponen biaya produksi listrik.
Dan Institute for Development of Economic and Finance atau INDEF menilai rencana ini bisa mendorong kenaikan inflasi di tengah kenaikan harga pangan di awal tahun ini.
Yang dinilai sudah cukup tinggi karena didorong oleh harga pangan khususnya beras.
Seperti yang terjadi pada awal tahun lalu ketika ada pencabutan subsidi listrik.
Bima menambahkan pemerintah juga harus hati-hati tentang penyesuaian tarif listrik beserta formulanya.
Komponen BPPW semakin besar, dinaikkan tarif listriknya, maka akan ada sensitivitasnya.
Pertama kepada inflasi. Nah,
Yang artinya inflasi sudah cukup tinggi didorong oleh kenaikan harga pangan, khususnya beras.
Kalau misalkan bulan Februari ataupun Maret ada penyesuaian dari tarif listrik, maka inflasinya akan cukup tinggi.
4,2%. Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral memastikan kenaikan tarif listrik non-subsidi.
Ini menggunakan energi primernya dari batu bara.
Maka kemudian menjadi sangat logik apabila kemudian memasukkan aspek harga batubara sebagai bagian.
Dari formulasi terhadap perhitungan tarif listrik tersebut.
Jadi pemerintah saat ini sedang mengkaji bagaimana kemudian memasukkan harga batubara sebagai bagian dari formulasi tarif listrik tersebut.